Yang disiapkan oleh perusahaan hanya akomodasi.
Untuk masalah transportasi, semua menggunakan kendaraan pribadi.
Diharapkan semua sudah masuk hotel paling lambat pukul 4 sore.
Oke, kalau gitu sudah tidak ada masalah.
Ini Sukapura.
Emang ada ya?
Ini berarti dimasak semua ya.
Makan siang yuk.
Satu RT, Kang, sampai ke jalan, tapi si Emang nggak ada.
Ya udah, Akang pulang sekarang.
Kayaknya ada yang hilang.
Sekarang giliran saya kan?
Kamu kan udah.
Udah ulang lagi.
Udah ulang lagi.
udah ulang lagi
Saya Edoh, Mak.
Mau langsung aja.
Mangga atuh, Mak.
Ari emak teh dari mana?
Dari toko depan.
Masa sama tetangga sendiri nggak kenal?
Di sini mah gak ada yang namanya Ici, Mak.
Ada yang barusan sama emak ke toko.
Itu sih emak.
Iya, tadi dari toko beli es krim.
Kenapa sih Mus marah-marah?
Kalah main catur sama saya.
Akang nggak percaya?
Oh, tenang, Komandan.
Iya, tadi malam si Murad telepon.
Katanya ada sopir yang nggak bisa bayar iuran.
Uangnya habis buat beli bensin.
Gara-gara harga BBM naik.
Oh, Komandan, tenang masalah itu saya handle aman.
Ya udah, bagus kamu.
Si Jamal nggak ke sini?
Mana mau dia ke sini.
Dia kan orang yang gitu.
Memangnya pakai V.
Biarin aja lah.
Memang gayanya begitu.
Kang, main catur yuk.
Kalau Akang pergi, terus saya di sini sama siapa?
Pi, anterin Mami ke kamar.
Nih, minum obat dulu ya.
Sekarang nggak mau lagi minum obat.
Nanti aja atuh, Pi.
Tuh kan gara-gara tadi pagi nggak minum obat.
Ih, si Mami.
Jangan tidur di sini, Mi.
Ayo tuh kita coba lagi ke kamar yuk.
Ada apa, Pak?
Bantu bapaknya.
Bawa ibu ke kamar.
Tidurnya jangan di sini, di kamar.
Bisnya belum berhenti kok mau udah dibangunin.
Bis tingkat warna merah keliling Bandung.
Pindah dulu tidurnya ke kamar.
Nanti tidurnya diterusin.
Yang disiapkan oleh perusahaan hanya akomodasi.
Untuk masalah transportasi, semua menggunakan kendaraan pribadi.
Diharapkan semua sudah masuk hotel paling lambat pukul 4 sore.
Kalau gitu sudah tidak ada masalah.
Emang ada ya?
Ini berarti masak semua ya.
Makan siang yuk.
Tapi nggak usah ajak Uyan atau Sonia.
Kenapa? Kan mereka teman-teman aku.
Ya nggak apa-apa sih.
Kalau nggak apa-apa berarti boleh dong.
Kan kita partner.
Mau makan di mana?
Terserah kamu aja.
Di sini aja yuk.
Uang kita kan banyak.
Serah kamu aja deh.
Gak usah digandeng.
Sonia sama Uyan udah kamu telepon?
Kamu bukannya tadi mau ngajak mereka?
Jadi sekarang kita makan siang cuma berdua.
Iya. Kenapa masalah ya?